Aku tidak berhati malaikat yang bisa ngampunin orang gitu aja.
Orang itu telah membuat aku buta.
Dan tidak hanya itu kan?
Orang itu juga telah menghancurkan hidup aku.
Tante ingat gak? 5 tahun yang lalu.
Aku itu kan hampir selesai kuliah.
Tapi gara-gara kejadian itu, semuanya harus tertunda.
Dan aku nggak tahu kapan aku.
Ronde. Wedang ronde. Wah, Mas Satria hebat.
Aja, Mas bisa udah tahu.

Wedang ronde. Biarpun Mas punya keterbatasan.
Pada akhirnya, Mas pasti menang.
Tanpa kamu ngomong kayak gitu, omongan nenek juga tidak berpengaruh bagi aku.
Ya deh, Mas.
Tapi ini wedang rondenya mau dimakan nggak?
Masih anget loh.
Nggak usah, nggak usah. Udah deh, ah.
Memangnya aku nggak bisa makan sendiri?
Kamu kok diem? Kamu lagi mikirin apa sih?
Kamu jangan panggil aku Mas dong.
Kesannya aku ini tua banget.
Cukup panggil aku Satria aja.
Mulai sekarang, kamu nggak boleh manggil aku dengan nama Mas Andre.
Panggil aku dengan Andre.
Kamu kenapa, ada masalah?
Enggak kok, Dewi nggak apa-apa, nggak ada masalah.
Jangan bohong. Soalnya kan setahu aku kamu ini orangnya ceria, selalu gembira. Nggak seperti sekarang.
Nggak apa-apa. Beneran, Dewi lagi nggak ada masalah.
Tapi makasih ya, kamu udah mau nanya kayak gitu.
Aku kira kamu orangnya keras, tapi ternyata baik juga.
Kamu itu lucu ya. Kok begitu aja dibilang makasih.
Tapi benar kan kamu gak apa-apa?
kamu nanti lagi
Kamu baru masuk ya? Tante pikir kamu dari tadi di kamar loh.
Ria, kamu kecium sesuatu nggak di ruangan ini?
Kecium sih, wangi-wangi gitu.
Memangnya apa sih, Tan?
Tante tadi beli, tapi cuma ada satu.
Jadi sebaiknya kita makan di dapur aja.
Supaya yang lain gak
Oke, kita makan sama-sama ya.
Makasih banyak ya, Tan.
Tante suwir-suwirin dulu ya.
Supaya kamu gampang makannya ya.
Tante nggak usah, Tante sini biar aku sendiri aja.
Masa suir-suirin sendiri aja aku nggak bisa.
Masa mimpin rapat aja bisa, susurin bebek nggak bisa.
Andai aja nenek bisa percaya sama aku ya, Tan.
Padahal kan tante juga tahu kan.
Kalau aku bisa, aku mampu seperti orang normal.
Kamu kan tahu sifat nenek kayak apa.
Bahkan kalau bisa ya.
Kamu pakai itu sebagai pemicu semangat kamu.
Supaya kamu bisa buktiin sama nenek.
Tante sih yakin kamu mampu.
Tante ini aneh.
Tante malah nyemangatin aku.
Padahal kan yang nenek percaya untuk memimpin perusahaan itu kan Andre.
Kalau bagi tante sih.
Siapa pun yang memimpin perusahaan sama aja kok.
Toh akhirnya juga buat keluarga kita kan.
Sat, Tante boleh tanya nggak?
Kalau suatu saat kamu.
Kamu bisa ketemu sama orang yang menyebabkan kebutaan kamu.
aku mau tanya
Aku.
Aku ini kan hanya manusia biasa, Tan.
Aku tidak berhati malaikat yang bisa ngampunin orang gitu aja.
Orang itu telah membuat aku buta.
Tidak hanya itu kan?
Orang itu juga telah menghancurkan hidup aku.
Tahun yang lalu.
Aku itu kan hampir selesai kuliah.
Tapi gara-gara kejadian itu.
Semuanya harus tertunda.
Dan aku nggak tahu kapan aku bisa nyelesain kuliahku lagi.
Aku bukan hanya nggak bisa maafin, Tan.
Aku akan menuntut balas atas perbuatannya.
Orang itu minta maaf ke aku aja enggak.
aneh aja dia minta maaf
Maaf.
menanggung aku ini
Mungkin aku nggak akan seperti ini.
Aku nggak bakal dendam seperti ini, Tan.
Tante, Tante kenapa?
Tante gak apa-apa.
Enggak, gelas licin tangan tante.
Terusin aja makannya, biar Tante ambil kain pel untuk bersihin ya.
Tapi Tante benar nggak apa-apa kan?
Papa udah makan aja lagi.
memerlukan teman yang sangat saya

melamar orang lain
Mudah-mudahan hari
Jadi bisa diajak ngobrol baik-baik.
Dan mau dengar penjelasan Dewi.
Ya Allah, Ibu sakit.
Mai, kamu kok nggak bilang sama Teteh kalau ibu sakit?
Eh, Bi, tunggu, Bi.
Itu Teh Dewi bawa apa?
Iya, ini bubur sumsum.
Wi, apa kemarin omongan ibu belum jelas?
Ibu gak mau terima apa-apa dari kamu.
Sekarang kamu pergi.
Ibu nggak mau ngeliat muka kamu lagi.
Bu, Ibu dengar dulu penjelasan dari Dewi.
Penjelasan kalau kamu terpaksa jadi simpanan orang.
Penjelasan kalau kamu melakukan itu karena demi ibu.
Ibu nggak mau dengar omongan kamu.
Lebih baik ibu mati.
Ibu mati daripada harus makan uang haram dari kamu.
Karena ibu gak pernah membesarkan anak seperti kamu.
Yang jual diri seenaknya, Dewi.